Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, Badan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Menggelar rapat koordinasi nasional Rakornas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif 2022.
Di Nusa Dua Bali, Kamis siang.
Ya, Rakornas yang digelar secara online dan offline ini bertujuan mempercepat
Dan mengakselerasi pemulihan sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Melalui kerjasama antar lembaga dan kementerian.
Sedikitnya 500 peserta dari dunia usaha dan industri pariwisata.
Mengikuti kegiatan Rakornas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Yang digelar Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Badan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Kemenparekraf secara online dan offline di Nusa Dua, Bali.
Rakornas yang bertema akselerasi reaktivasi dan pemulihan pariwisata dan ekonomi kreatif ini.
Cukup menghadirkan beberapa pembicara.
Seperti Menteri PPN Kepala Bappenas Suharso Monoarfa.
Dr. Terawan Agus Putranto.
Menteri Perindustrian Agus Gumiwang.
Menteri Perdagangan Agus Suparmanto.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Dan Wakil Gubernur Bali, Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati.
Materi yang dibawakan dalam Rakornas di antaranya.
Perencanaan dan Program Nasional Sektor Pariwisata.
Oleh Kepala Bappenas.
Protokol kesehatan dari Menteri Kesehatan.
Dan program dukungan pemulihan sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Dari Menteri Perhubungan.
Rakornas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif 2022.
Dibuka secara langsung oleh Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Dengan membunyikan gamelan di atas panggung.
Serta atraksi musik dan lagu dari artis ibu kota dan Bali, Kusteja.
Sementara itu, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Wisnu Utama Kusubandio berharap.
Kegiatan Rakornas ini menjadi ajang koordinasi.
Dan sinkronisasi strategi program dengan seluruh stakeholder.
Untuk menghasilkan kebijakan mempercepat akselerasi.
Dan pemulihan sektor pariwisata.
Menurutnya pasca pandemi ini,
Hal yang diperlukan untuk pembangunan pariwisata adalah quality tourism.
Agar mendapat kepercayaan negara luar.
Selepas pandemi ini justru.
Kita harus membuat pariwisata kita.
Jauh lebih baik daripada sebelumnya.
Untuk itu kita harus melakukan risk strategi kepariwisataan kita.
Sebelum pandemi ini terjadi,
Kemenparekraf telah memutuskan untuk shifting.
Sebelum pandemi saya juga pernah berpidato di sini.
Di Bali menyampaikan tentang hal itu.
Dan ternyata quality tourism itu adalah strategi yang tepat setelah pandemi ini.
Tetapi ini butuh dukungan dari berbagai macam stakeholders.
Bukan saja dari pemerintah atau pemerintah daerah.
Dampak daripada quality tourism ini akan mempunyai dampak yang sangat luar biasa.
Nantinya kepada kemajuan pariwisata di Indonesia.
Nah, untuk membangun quality tourism artinya.
Kita harus memperhatikan dan membangun semua aspek pariwisata dan ekonomi kreatif.
Agar bersinergi dan saling mendukung.
Rakornas yang berlangsung selama 2 hari di Nusa Bali ini.
Juga diisi dengan pemberian sertifikasi CHSE kepada beberapa pelaku pariwisata di Bali.
Termasuk menandatangani MOU dengan BPS sebagai kerjasama strategi percepatan pemulihan pariwisata.